Revitalisasi trotoar di DKI Jakarta sudah sepatutnya dilakukan secara menyeluruh.
Through the form of distributed energy resources.
LPDP sudah kita terus gulirkan.
Serta apa yang menyulitkan komunitas migran.
Masjid dipaksa pindah karena lokasi ini digunakan sebagai bandara militer.
Serta Gresik, Lamongan, dan Tuban.